Senin siang, Lembaga Bantuan Hukum Jakarta menyerahkan evaluasi 4 tahun kepemimpinan Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta.
LBH menyoroti 10 poin yang menjadi permasalahan dalam pemerintahan ibu kota selama 4 tahun terakhir.
Beberapa di antaranya adalah buruknya kualitas udara Jakarta, sulitnya akses air bersih, penanganan banjir, dan penanganan pandemi COVID-19.
Pengacara publik LBH Jakarta Charlie Albajili mengatakan 10 poin tersebut merupakan evaluasi janji politik Gubernur DKI Jakarta. LBH dalam 3 tahun sebelumnya sudah menyampaikan penggusuran masih terjadi di DKI gitu. Walaupun kalau kita lihat secara jumlah berkurang, tapi pola-pola serupa itu seperti misalnya tidak
Ada solusi yang layak. Rekomendasi kami ada satu peraturan, Peraturan Gubernur 207 tahun 2016 yang harusnya dicabut oleh Anies karena pergub itu kemudian sering digunakan oleh pemerintah untuk kemudian melegalkan penggusuran.
Charlie menambahkan LBH telah mencantumkan 9 rekomendasi untuk Pemprov DKI.
Beberapa di antaranya adalah membuat rencana aksi pengendalian pencemaran udara, menghentikan swastanisasi air,
Mencabut seluruh izin pelaksanaan reklamasi 17 pulau di Jakarta, meningkatkan 3T,
Serta menjamin pembebasan biaya perawatan pasien COVID-19 di Jakarta.
Menanggapi evaluasi tersebut, Asisten Pemerintahan Sekretaris Daerah Pemprov DKI Jakarta Sigit Wijatmoko menjelaskan,
Pemprov akan segera merespon 10 permasalahan dan 9 rekomendasi yang disampaikan LBH Jakarta.
Terhadap rekomendasi yang diberikan, ada 10 hal yang menjadi cermatan teman-teman LBH Jakarta.
Dan 9 rekomendasinya akan kami pelajari untuk sesegera mungkin kami berikan respon.
Dalam waktu dekat, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan menemui LBH Jakarta.
Untuk kembali membahas permasalahan yang tercantum dalam evaluasi 4 tahun kepemimpinannya.